Diperiksa selama sekitar 8 jam di gedung KPK.
Rafael Alun Trisambodo menolak untuk memberikan keterangan terkait pemeriksaan dirinya.
Ia justru kembali menyampaikan permohonan maaf kepada ayah David Ozora, Jonathan Latumahina.
Rafael berharap David Ozora yang menjadi korban kekerasan yang dilakukan putranya bisa segera pulih.
Agar segera sembuh, pulih kembali seperti sedia kala.
Dan saya juga sekali lagi menyampaikan permohonan maaf kepada keluarga Bapak Jonathan.
Kepada keluarga besar PBNU dan keluarga besar Banser Ansor, GP Ansor Banser.
Mungkin sementara itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih semua.
apa aja pak
Bisa ditanyakan ke Coba ditanyain apa aja, Pak?
Bentar dulu, Pak. Bisa ditanyakan kepada KPK.
Rafael diperiksa KPK setelah harta kekayaannya menjadi sorotan publik.
Anak Rafael yang terlibat kasus penganiayaan kerap pamer mobil dan motor mewah di media sosial.
Pihak KPK mengatakan terkait mobil Rubicon, Rafael mengaku membeli mobil tersebut di sebuah tempat.
Kemudian dijual kepada kakaknya.
Namun KPK belum dapat menelusuri kepemilikan motor Harley Davidson.
Karena ketiadaan nomor plat.
Rubicon ya 2 hari minggu lalu gitu.
Tim sudah ke lapangan benar.
Itu memang bukan atas nama yang bersangkutan.
STNK dan BPKB-nya gitu.
Dan kita datangi alamat yang kita punya.
Itu gang di daerah Mampang sana.
Jadi memang orangnya udah pergi.
Tapi itu alamat di dalam gang.
Jadi kita pikir ini tidak mungkin dia punya itu.
Tapi barusan diklarifikasi ke yang bersangkutan itu memang bukan atas nama yang bersangkutan.
Tapi atas nama kakak yang bersangkutan.
Jadi dari yang di gang lantas dia beli, dia jual lagi ke kakaknya.
Jadi kita bilang ya sudah. Gitu.
Kasih unjuk aja dokumennya, nanti dia akan bawakan.
Itu yang Harley David, yang Rubicon.
Harley Davidson karena nggak ada plat nomornya, kita juga nggak bisa cari ke mana-mana.
Di situs ELHKPN, harta Rafael Alun yang seorang pejabat eselon 3 Ditjen Pajak itu tercatat sebanyak 56 miliar.
Rafael juga memiliki aset sejumlah rumah mewah.
Selain rumah seluas 2000 meter persegi di Yogyakarta,
Mantan Kepala Bagian Umum Kanwil DJP Jakarta Selatan II itu juga memiliki rumah mewah di Manado.
Menurut keterangan warga sekitar, pemilik rumah adalah Erni Torondek, istri dari Rafael Alun Trisambodo.
Ini sih taunya.
Cuman dari depe orang kerja.
Katanya yang punya Ibu Erni Torondek.
Kalau orang ini Ibu pernah lihat yang pemilik rumah ini?
Belum pernah lihat.
Malah setelah viral ini.
KPK juga menyebut pihaknya kini juga tengah memeriksa kepemilikan saham Rafael Alun di 6 perusahaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.